Penyelidikan kasus penembakan dua orang warga di exit tol Bintaro, Tangerang Selatan masih terus dilakukan.
Dan saat ini kami sudah terhubung dengan Lasti Boru Silitonga, istri korban penembakan polisi.
Selamat sore Mbak Lasti.
Ya, selamat sore, Mbak.
Baik, Mbak Lasti, sebelumnya kami mengucapkan berduka atas insiden atau kejadian yang menimpa suami dan juga keluarga Mbak Lasti ya.
Baik, tapi saya harus tetap bertanya Mbak Lasti.
Kalau kita mendengar kabarnya suami Mbak Lasti ini disebut sebagai wartawan, kalau boleh tahu dari media mana?
Mbak Lasti, kami mendengar suami Mbak Lasti ini disebut sebagai wartawan.
Kalau boleh tahu dari media mana?
Saya kurang tahu, Mbak, dia media apa nggak tahu, Mbak.
Setahuku suami saya itu bukan wartawan, LSM.
LSM dari mana, Mbak?
Entar dulu saya baca.
Kartunya apa sih, intelektual apa ya?
Terakhir kali kontak, Mbak?
Kontak sama siapa saya?
Kontak sama suami.
Saya kontaknya ya berangkat dia kerja.
Oke, boleh disebut lagi Mbak, LSM mana suami?
LSM apa ini namanya ya, bentar ya.
LSM Investigasi Mandiri.
Kalau boleh tahu, LSM Investigasi Mandiri ini
Sehari-harinya biasanya.
LSM, lembaga tinggi.
Lembaga tinggi, oke.
Iya, Lembaga Tinggi Pers Informasi Negara Republik Indonesia, ini kartunya.
Apa yang Mbak Lasti ketahui dari pekerjaan sehari-hari mendiang suami?
Kalau dia aktifnya kan karyawan PT, cuma dia ada LSM-nya juga.
Kalau suami saya ininya di karyawan PT, Mbak.
Jadi selama ini misalnya kayak berurusan dengan kepolisian atau pihak-pihak lain yang ada di sekitar itu.
Berarti belum pernah dengar ya Mbak ya?
Saya nggak pernah dengar.
Mbak Lasti, kapan Mbak Lasti mengetahui kejadian yang menimpa mendiang suami?
Dan apa saja yang Mbak Lasti dengar dari insiden tersebut?
Ya, saya mengetahuinya kan suami saya itu kejadiannya hari Jumat.
Saya diteleponnya itu tengah 11 menginformasikan bahwa suami saya sedang dirawat di Rumah Sakit Pelni Selipi.
Setelah itu saya ke sana, ke rumah sakit Slipi.
Saya udah ngeliat suami saya itu udah keletak, ternyata tertembak.
Saya nyampe nya di rumah sakit itu jam 12.
Lewat lah, saya kan tinggalnya di Cikarang, jauh ke Silipi.
Waktu 2 jam.
Kalau nggak salah 12.30, jam 12 lah nyampe nya.
Saya nggak merhatiin jam.
Pokoknya saya langsung ngejar suami saya itu.
Kan kaget saya dikasih tahu suami lagi sedang dirawat gitu.
Saya ke sana udah suami saya itu udah saya lihat di tempat tidur rumah sakit Pelindung udah penuh dengan darah gitu.
Kata dokter apa Mbak Lasti?
Ya saya tanya kenapa?
Oh ini Bu, tadi di sini diantar suami ibu kena tembak di.
Di apa tuh?
Di Bintaro ya, tol exit Bintaro gitu.
Jadi yang bawa itu temennya yang bawa, yang satu kan orang itu satu mobil empat.
Itu yang bawa ke rumah sakit.
Siapa saja yang bawa? Mbak Lasti kenal semuanya?
Bukan, yang membawa mendiang suami.
Yang membawa mendiang suami, teman-temannya mendiang suami, apakah Mbak Lasti kenal semuanya?
Saya tidak kenal, saya kenalnya di rumah sakit itu.
Sempat berbicara pastinya ya, apa saja yang mereka ceritakan saat itu?
Ya saya tanya kenapa dengan suami saya, kenapa bisa ketembak begini, kenapa?
Terus kata supirnya, kita ada yang ngikutin, katanya ada yang nembak dua orang gitu.
Kita di tengah tol udah disuruh minggir, cuma kita di tengah tol itu nggak berdiri, ya nggak mau, nggak parkir.
Maksudnya cari posisi yang bisa parkir.
Gitu loh, di samping gitu.
Jadi orang itu di situ berhenti, begitu turun katanya satu orang langsung ditembak dari belakang, dari samping.
Orang itu posisinya dalam mobil.
Orang itu turun dari mobil, kemudian menembak mobil tempat mendiang suami Mbak Lasti berada.
Iya, yang pelaku yang turun.
Pelaku turun satu, supirnya satu, kan dua orang.
Satu turun, langsung ditembak dari belakang, dari samping.
Kita nggak tahu.
Motifnya apa karena disuruh minggir nggak mau minggir di jalan kurang tahu juga.
Temannya Mbak Lasti bilang nggak itu mobil polisi atau seperti apa?
Bukan, bukan mobil.
Makanya tidak tahu polisi yang penembak ini setelah dikabarkan yang dari berita malam itu.
Ternyata yang pelakunya seorang polisi.
Ketika insiden penembakan terjadi, temannya suami atau teman mendiang suaminya Mbak Lasti sempat turun.
Atau apa yang dilakukan saat penembakan tersebut?
Maksudnya sempat turun yang teman bapaknya.
Nggak ada yang setelah ditembak yang pelaku ini langsung kabur orang ini.
Lihat bapaknya ketembak itu ya dibawa ke rumah sakit.
Ketika dibawa ke rumah sakit, saya boleh tahu luka tembakan mendiang suami di bagian mana?
Di bagian perut itu di kiri ke kanan, di bawah.
Di bawah apa?
Kita nih.
Kita ini loh.
Samping gitu, kiri kanan.
Mbak Lasti tahu nggak saat itu mendiang suami atau ketika malam itu ada malam itu sempat bilang nggak telepon atau memberikan kabar bahwa saya mau ngapain gitu, aku lagi mau ke mana?
Nggak ada, nggak ada.
Oke, berarti Mbak Lasti benar-benar baru tahu kejadiannya ketika Mbak Lasti dikasih tahu, Mbak Lasti ke rumah sakit seperti itu.
Iya, setelah saya dikasih tahu suami saya itu berada di rumah.
di rumah sakit bel nih
Hari itu suami Mbak Lasti nggak bilang mau ke mana, kerja apa, ketemu siapa?
Enggak tahu, dia pamitnya mau pergi ke sama temennya.
Teman-temannya siapa saja nggak bilang?
Mbak Lasti, saya juga harus bertanya, kan ini beredar ya foto-foto mobil yang ada lubang pelurunya di pemberitaan online.
Itu apakah Mbak Lasti yang mengambil fotonya? Mbak Lasti sudah tahu ada fotonya?
Bukan, itu yang moto kan keluarga yang antar saya ke rumah sakit.
Kebetulan kan mobil itu masih ada di depan rumah sakit sama banyak polisi yang moto-moto ini.
Itu foto sama yang wawancarai temannya bapaknya yang korban.
Yang satu kan nggak terlalu parah, yang bapaknya yang parah.
Itu banyak polisinya yang datang ke sana.
Sama pengakuannya dari Polda, dari Polres Jakarta Selatan, sama apa lagi satu itu.
Yang datang banyak polisi, Mbak.
Berarti Mbak Lasti sudah sempat didatangi oleh pihak kepolisian?
Udah di rumah sakit.
Makanya saya bingung kenapa setelah lama baru diketahuan pelakunya ini.
Kenapa kan dari situ kan udah tahu polisi.
Oke, baik, terputus.
Kami masih akan mencari tahu.
Masih akan melihat bagaimana perkembangan dari kasus.
Ini kita masih sama-sama menunggu bagaimana perkembangan dari penyelidikan kasus penembakan yang terjadi di exit tol Bintaro ini.
Yang sedang dilaksanakan oleh pihak kepolisian.
Kami juga masih akan mencari tahu seperti apa pemberitaan.
Kemudian juga keterangan dari pihak keluarga.